Kakek, aku takut.
Tenang, Mila, tenang.
Tenang, jangan takut.
Sebenarnya apa yang terjadi sih, Kek?
Katanya raja di negeri ini baik.
Tapi kok malah nyuruh pengawalnya bikin onar?
Terus kenapa kakek bisa dipenjara di sini, kek?
Dalam perjalanan ke kota.
Kakek bertemu dengan penyihir Gita itu.
Dan dia telah menyihir kakek.
Sehingga kaki kakek menjadi seperti kayu.
Penyihir Gita ternyata menyihir raja.
Kemudian dia ingin menjadikan negeri ini menjadi negeri sihir.
Berarti ratu yang tadi itu penyihir ya, kek?
Pantesan dia galak.
Aja Nila tahu caranya ngilangin sihir dari ratu jahat itu tuh.
Kakek sudah selidiki.
Dia hanya bisa menyihir dengan tongkat saktinya itu.
Kalau tongkat saktinya itu patah.
Dia tidak akan bisa menyihir kita.
Kita patahin aja tongkat sihirnya, kek.
Kita harus bisa mematahkan tongkat sihirnya itu.
Kalau tongkat sihirnya itu sudah patah.
Pasti sihirnya akan hilang.
Dan kalau sihirnya sudah hilang.
Pasti kaki kakek akan kembali normal.
Gimana caranya matain tongkat sihir itu, kek?
Kita kan lagi di penjara.
Hanya kamu yang bisa lari dari penjara ini.
Kakek akan pura-pura dipatuk ular.
Dan kamu berteriak memanggil pengawal.
Tapi masa Nila tinggalin kakek sendirian di sini?
Kalau sihir Ratu Gita sudah hilang.
Pasti kakek dibebaskan oleh raja.
Dan kamu memanggil pengawal ya.
Tolong! Kakek dipatok ular.
Kakek dipatok ular.
Eh.
hei jangan lepas
Eh, mau ke mana?
Hei!
Wah, bagus sekali istana raja. Tapi
Aku harus menemukan pusaka kristal mata air itu.
Di mana ya disimpannya?
mila bukan penyusup
Mau ngaku. Lepas.
Diam kamu anak kecil.
Kami akan membawa menghadap raja. Biar raja yang memberikan hukuman kepadamu.
Patungnya tiba-tiba bersinar.
Jangan-jangan patung itu ada hantunya.
Pengawal sudah pergi.
Kamu bisa bicara, patung?
Ya, karena aku juga manusia yang disihir oleh penyihir Gita menjadi patung.
Walaupun badanku menjadi batu, aku tetap masih bisa merasakan dan melihat.
Aku Nila. Aku ke sini mau mencari pusaka kristal mata air untuk obat nenekku.
Di sana ada penyihir kita yang menyamar menjadi ratu.
Apa pun yang harus Nila hadapi, Nila akan tetap mencari kristal itu.
Nila, kalau kamu ingin mengalahkan dia, ambil tongkat sihirnya lalu patahkan.
Dengan begitu, ilmu sihir dan kekuatannya akan sirna.
Baiklah. Terima kasih, Pak.
Aku berjanji akan mengalahkan penyihir Gita.